Ambillah darahku ini.
Tapi setelah kau menukar.
Jagat Dewa Batara.
Putraku Kian Santang.
Apa yang dia lakukan?
Jika darah itu sampai mengalir.
Maka dia akan kehilangan.
Seluruh ilmu dan kekuatan.
Aku harus segera mencegahnya.
Ambillah darahku ini.
Dengan senang hati.
Tapi setelah kau menukar.
Aku

Bawalah putraku Kian Santang.
Ke tempat yang aman. Lepaskan sukma istri. Aku tidak akan melepas.
Membalaskannya, Siliwangi. Aku ingin kematian keluargaku dibalas dengan
Darah anak dan istrimu.
Jika kau ingin aku melepaskannya.
Serahkanlah nyawamu, Siliwangi.
Dan akan kupenggal kepalamu.
Kakanda, jangan, aku mohon.
Dinda mohon Kakanda jangan.
Jangan berikan nyawamu padanya.
Jangan turuti apa maunya, Kakanda.
Bahwa seorang raja.
Tidak sepantasnya menyerahkan nyawanya.
Ikutilah hati nurani.
Apa kau rela?
Tidak akan pernah kembali ke dalam raganya.
Aku tidak boleh lemah.
Aku tidak boleh terjebak.
Dengan tipu muslihatnya.
Aku tidak dapat menyerahkan nyawaku.
Kejadian di masa lalu.
Itu adalah rasa tanggung jawab.
Sebagai seorang raja.
Aku harus menghentikan semua kejahatan.
Dan aku pun meminta maaf.
Jika di dalam peristiwa itu.
Anak dan istri.

Harus menjadi korban.
Dan itu semua.
Bukanlah sebuah kesengajaan.
Apa kau pikir dengan minta maaf?
Itu sudah cukup.
Apa kau pikir dengan minta maaf?
Keluargaku kembali.
Aku tidak akan pernah memaafkanmu.

aku akan memperdoca burukmu
Kakang Sancang Lodaya.
Apakah aku tega menghabisi
Sudah banyak berjasa kepada dan juga.